Kapolda Sumatera Selatan Irjen Pol Firli Bahuri terpilih menjadi Ketua KPK.
Periode 2019-2023 Jumat dini hari.
Pernah bertugas sebagai Deputi Penindakan di KPK.
Rekam jejak Firly tak lepas dari kontroversi.
Dan berikut kami hadirkan rangkumannya.
Inilah kali pertama Irjen Pol Firli Bahuri menyatakan sumpahnya.
Menjalankan integritas sebagai bagian dari Komisi Pemberantasan Korupsi KPK.
Pria kelahiran Sumatera Selatan 8 November 1963 ini menduduki jabatan.
Sebagai Deputi Penindakan KPK.
Posisi strategis yang kerap dianggap sebagai ruh pemberantasan korupsi.
Namun jabatan ini membawanya pada sejumlah tudingan sumir.
Menduduki jabatan sebagai Deputi Penindakan Komisi Pemberantasan Korupsi selama 1,5 tahun.
Irjen Pol Firli Bahuri diduga telah melakukan sejumlah pelanggaran etik.
Hingga diduga telah melakukan pembocoran penanganan perkara.
Pelanggaran etik yang pertama yang dilakukan atau diduga dilakukan oleh Irjen Pol Firli Bahuri.
Adalah terkait dengan pertemuannya dengan Tuan Guru Bajang.
Ada beberapa kali pertemuan, di antaranya adalah pertemuan dengan Tuan Guru Bajang.
Dalam Harlah GP Ansor yang dilakukan di Nusa Tenggara Barat.
Kemudian pertemuannya dengan Tuan Guru Bajang di dalam panen jagung.
Serta dalam olahraga tenis.
Yang ini diklaim oleh Komisi Pemberantasan Korupsi tak pernah mendapatkan izin.
Dari pimpinan KPK.
Kemudian pelanggaran etik berikutnya adalah ketika ia diduga melakukan pertemuan.
Dengan auditor BPK yang juga difasilitasi oleh calon pimpinan KPK yang berasal dari BPK.
Kemudian pelanggaran etik yang ketiga adalah ketika Irjen Pol Firli Bahuri diduga melakukan pertemuan.
Di sebuah hotel dengan pemimpin partai, kemudian kepala badan intelijen.
Dan sejumlah pihak yang namanya sering kali disebut dalam sejumlah kasus tertentu.
Mengenai pelanggaran atau dugaan pelanggaran etik ini, KPK sebetulnya menyatakan sudah mengantongi
Sejumlah bukti termasuk rekaman video dan juga CCTV yang didapatkan dari tempat ia melakukan pertemuan.
Selain diduga melakukan pelanggaran etik, Irjen Pol Firli Bahuri juga diterpa tuduhan mendapatkan gratifikasi.
Gratifikasi yang pertama adalah ia dapatkan ketika ia melakukan liburan atau menginapkan keluarganya.
Di sebuah penginapan.
Di kawasan Lombok, Nusa Tenggara Barat.
Kemudian Irjen Pol Firli Bahuri juga diduga meminta 500 tiket konser boyband asal Inggris.
Yang tengah menggelar konser Agustus 2019 lalu di Palembang, Sumatera Selatan.
Dalam uji publik yang digelar panitia seleksi Capim KPK 27 Agustus 2019 lalu,
Irjen Pol Firli Bahuri sempat melakukan klarifikasi terkait tuduhan pelanggaran etik dan tuduhan penerimaan gratifikasi. 19 Maret 2019. Hasilnya begini.
di kawasan lombok nusa tenggara barat
Dan itu sudah deklarasi oleh pimpinan.
Dalam kesempatan itu Pak, kesimpulan akhir adalah tidak ada pelanggaran dan bukan pelanggaran.
Pertama saya bayar 24 April itu sebesar 50 juta.
Dan saat kita check out pada tanggal 26 Juni, itu kita bayar lagi Rp5.174.450.
Dan invoice-nya itu tanggal 28 Mei.
Jadi tidak benar kalau seandainya saya dapat gratifikasi karena menginap hotel.
Saya masih punya harga diri.
Dan saya tidak akan pernah korbankan masa depan saya dan integritas saya.
Saya 35 tahun jadi polisi, Bu.
Tidak pernah memeras orang.
Dan tidak pernah saya minta-minta sama orang.
pernyataan irjen paul firli bahuri
Firli Bahuri dalam uji publik ini pun sontak mendapat sanggahan dari pihak Komisi Pemberantasan Korupsi KPK. Pada waktu Bapak pindah dari Lombok ke Jakarta,
Juru bicara KPK Febri Diansyah pun menyatakan belum ada pernyataan pimpinan KPK terkait pelanggaran etik Irjen Pol Firli Bahuri.
Kemudian perlu juga kami sampaikan karena ada klaim, ada pernyataan seolah-olah ada salah satu calon pimpinan KPK yang mengatakan.
Pimpinan KPK sudah.
Memutuskan bahwa yang bersangkutan tidak melakukan pelanggaran disiplin atau kode etik.
Tadi saya sudah cek ke pimpinan dan juga kami koordinasikan lebih lanjut data-datanya.
Kami pastikan informasi itu tidak benar.
Terlepas dari segala dugaan dan kontroversi yang ditujukan bagi Irjen Pol Firli Bahuri,
Sejumlah prestasi juga mengiringi perjalanan karirnya di kepolisian sejak lulus dari Akademi Kepolisian pada 19.
Ia pun melanjutkan pendidikan di PT IKA pada tahun
1997 dan sempat menjadi Kapolres Persiapan Lampung Timur pada tahun 2001.
Kemudian ia juga sempat menjabat sebagai Kasat 3 Ditreskrimum Polda Metro Jaya.
Pada tahun 2008, ia juga menjabat sebagai Kapolres Kebumen dan Brebes.
Sebelum kembali ditarik sebagai Wakapolres Metro Jakarta Pusat pada 2009.
Irjen Pol Firli Bahuri juga pernah menjadi asisten pribadi Presiden Susilo Bambang Yudhoyono pada tahun 2010.
Dan ajudan Wakil Presiden Budiono pada tahun 2012.
Irjen Pol Firly juga sempat dua kali dipercaya sebagai Wakapolda.
Yakni Wakapolda Banten 2014 dan Wakapolda Jawa Tengah pada 2014.
Karirnya pun terus naik saat menjabat sebagai Kapolda Nusa Tenggara Barat menggantikan Brigjen Pol Umar Septono.
Hingga pada tahun 2018, Irjen Pol Firli dilantik sebagai Deputi Penindakan KPK.
Berkarir selama 29 tahun.
Irjen Pol Firli Bahuri memiliki harta kekayaan yang dilaporkan dalam LHKPN tahun 2019 senilai 18,22 miliar rupiah.
Meski memiliki sejumlah pengalaman besar di kepolisian,
Keberadaannya sebagai 10 besar calon pimpinan KPK tak lepas dari kontroversi.
Sejumlah LSM dan 500 pegawai KPK pun membuat aksi penolakan atas dirinya dalam bursa calon pimpinan KPK.
Maria Sarjana, Andra Anhar, Fadli Julian, Jakarta.